Dan untuk mendiskusikannya lebih dalam bagaimana kita memaknai lempar isu maupun clue yang ditunjukkan oleh Presiden Joko Widodo soal reshuffle kabinet ini.
Sudah bergabung bersama kami yang pertama tenaga ahli utama KSP Ali Mokhtar Ngabalin.
Serta peneliti politik Universitas Al-Azhar Indonesia, Ujang Komarudin.
Assalamualaikum, selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Baik, alhamdulillah dalam kondisi baik.
Pak Ngabalin maupun Pak Ujang. Saya akan ke Pak Ujang terlebih dahulu.
Pak, kalau kemudian kita lihat rasanya momentum dikatakannya, walaupun Presiden mengatakan mungkin dan waktunya nanti begitu.
Apakah ini rasanya cukup berdekatan dengan bagaimana Nasdem mengumumkan capresnya?
Maupun juga bagaimana peta konstelasi jelang 2024 ini sudah mulai sedikit terbangun begitu. Bagaimana Anda melihatnya, Pak Ujang?
Ya, Bang Bram, saya tuh dapat info reshuffle.
A1 ya dapat dipertanggungjawabkan.
Itu 1,5 bulan yang lalu.
Belum pagelaran G20.
Jadi saya langsung dapat info.
Bahwa Pak Jokowi akan melakukan reshuffle.
Nah, oleh karena itu info saat ini.
Isu saat ini ketika merebak.
Akan ada terjadi reshuffle.
Jadi saya tidak kaget, tidak aneh.
Karena memang saya dapat informasi yang.
Bisa dipertanggungjawabkan.
Akan terjadi reshuffle di
G20. Nah, lalu saya katakan ketika berdiskusi.
Orang penting di republik ini.
Saya sudah sebutkan.
Ya, kemungkinan reshuffle ini.
Akan menyasar kepada Partai Nasdem.
Sangat jelas, sangat clear informasi yang saya dapatkan.
Saat ini kalau terjadi.
Itu adalah bagian.
Daripada persoalan politik.
Saya melihatnya. Karena hanya ada dua, Bang Bram.
Kinerja, yang kedua partai faktor politik.
Kalau memang terjadi dalam waktu dekat itu.
Adalah karena faktor politis.
Yaitu faktor Nasdem.
Ya kurang cocok dengan Pak Jokowi.
Jadi saya melihat memang informasinya tidak berdiri sendiri.
Sudah lama saya dapatkan.
Kalau isu saat ini hari.
Muncul kembali dan akan terjadi reshuffle.
Saya tidak aneh dan tidak heran.
Dan saya meyakini kalau reshuffle nanti.
Lebih didominasi oleh.
Faktor politis dibandingkan faktor kinerja. Pak.
Pak Ujang, ini kemudian bisa kita lihat begitu.
Ketika misalkan nanti yang di reshuffle adalah menteri dari Nasdem.
Bagaimana misalkan nanti yang di reshuffle tidak hanya dari Nasdem.
Premis atau kemudian.
Apa yang Anda katakan tadi bisa kita simpulkan begitu?
Ya sejatinya kan tadi.
Kita sepakat yang.
Kuncinya adalah hak prerogatif presiden.
Apakah hanya dari Nasdem?
Ataukah menyasar kepada
Menteri menteri yang lain.
Saya meyakini ada kunci yang lain juga.
Bahwa kalau dari partai politik.
Berat untuk bisa di reshuffle.
Faktanya kalau setiap ada yang di reshuffle dari menteri.
Lalu di reshuffle.
Tetapi digeser atau diganti.
Oleh kader yang lain.
Nah, saya melihat seandainya nanti.
Katakanlah kader Partai Nasdem.
Ya itu bagian hak Jokowi.
Suka tidak suka, senang tidak senang.
Mungkin Pak Jokowi mengevaluasi menterinya itu.
Tetapi saya kemungkinan besar.
Saya akan memastikan ya.
Mereshuffle dari partai politik di luar Partai Nasdem.
Kecuali dari kalangan profesional.
Selalu yang terancam itu yang profesional.
Yang bukan berbasis pada.
Partai politik.
yang bukan berbasis pada partai politik
Melihatnya ya.
Premis tadi ya.
Ya, saya dapat informasi A1.
Dan hari ini terbukti ya.
Sudah menyeruak informasi itu.
Akan ada reshuffle.
Dan tentu ya semua kembali ke Pak Jokowi.
Apakah akan tadi ya reshuffle menteri dari Nasdem?
Ataukah memang ada menteri lain yang reshuffle begitu.
Baik, saya akan konfirmasi ke Pak Ngabalin.
Ketika dianggap ini lebih kental politis dibanding kinerja.
Tanggapan Anda dari KSP seperti apa, Pak?
Ya, menteri itu kan jabatan politik kan.
Menteri, orang menduduki jabatan sebagai menteri itu jabatan politik.
Kenapa jabatan politik?
Karena menurut regulasi.
Presiden ketika diberikan kewenangan untuk mengangkat dan memberhentikan.
Para menteri dalam regulasi dalam Undang-Undang Dasar 1945 yaitu.
Jabatan politik orang bernegara.
Yang memiliki kewenangan untuk bisa melakukan reward and punishment.
Itu adalah presiden.
Kalau umpama presiden kemudian melakukan evaluasi terhadap para pembantunya.
Tidak perlu dirisaukan, itu normal sekali.
Hal yang paling penting.
Bagi seorang kepala negara.
Kan regulasinya menjelaskan bahwa presiden.
Selain kepala pemerintahan.
Beliau juga adalah kepala negara kan.
Jadi pada poin itu sebetulnya kita harus menjelaskan kepada publik.
Menyampaikan kepada publik agar.
Yang disebut dengan prerogatif presiden itu adalah.
Beliau mengangkat dan memberhentikan.
Tanpa intervensi oleh siapa pun juga.
Oke, berarti artinya bukan hanya soal faktor kinerja begitu ya Pak Ngabalin.
Hak prerogatif ini bisa digunakan termasuk soal.
Pilihan politik yang berbeda di pemilu berikutnya ini juga berbeda gitu.
Kalau sudah menyangkut reward and punishment.
Salah satu di antaranya adalah melakukan evaluasi.

Itu sebabnya Anda ingat dan kita semua tahu bahwa dari.

Tidak ada visi menteri, visi Menko, menteri, kementerian lembaga, dan lain-lain.
Yang ada itu adalah visi presiden dan wakil presiden.
Apa maksudnya? Agar setiap para menteri itu bekerja dengan jalan dan pikiran.
Apa maunya presiden dan wakil presiden itu mendesain.
Kerangka kerja pemerintahan ke depan.
Jadi faktor evaluasi itu menjadi faktor sangat terpenting.
Dan jangan lupa, presiden itu oleh Undang-Undang Dasar 19.
Beliau diberikan kewenangan oleh undang-undang memiliki hak subjektivitas.
Untuk bisa menilai satu perkara.

kepala fungsi dan kedudukan presiden sebagai kepala pemerintahan dan kepala negara
Presiden sebagai kepala pemerintahan dan kepala negara.
kepala fungsi dan kedudukan prinsip kedudukan presiden sebagaiinkan kepala pemerintahan dan kepala negara

Artinya ini bisa.
Kemudian kita artikan ketika.
Untuk next step-nya adalah berbeda.
Ini bukan visi presiden akan mempengaruhi.
Kinerjanya begitu maksud Anda?
Presiden dan Wapres. Jadi Bapak
Presiden menyampaikan bahwa.
Tidak ada visi menteri.
Kementerian, lembaga, dan lain lain.
Yang ada itu adalah visi dan.
Presiden dan wakil presiden.
Hak otoritas tertinggi untuk memberikan.
Penilaian, evaluasi, reward.
And punishment itu ada presiden.
Baik, maksud saya begini.
Pak Ngabalin, artinya apakah kemudian
Visi menteri itu bisa juga kita artikan.
Asal menteri tersebut.
Diambil dari kalangan.
Diambil juga dari partai politik.
Tapi begitu menjadi menteri.
Maka tidak ada.
Kewenangan partai dalam.
Mengatur, mengutak atik menteri.
Anggota kabinet dari partai politik.
Oke, baik, baik.
Saya akan minta komentar Pak Ujang, seperti apa melihatnya.
Frasa atau kata visi menteri.
Tadi bisa kita sambungkan dengan.
Yang disampaikan di awal tadi.
Ya, karena memang.
Aturannya seperti itu.
Kalau kita lihat.
Undang-Undang RPJMN ya.
Pak Jokowi ketika kampanye.
Itu kan harus dijawantahkan dalam.
Mengatakan seperti itu ya.
Tetapi harus kita ingat juga bahwa.
Menjelang pilpres dulu.
Itu kan ada deal deal politik.
Misalkan partai politik A dapat.
Kursi.
Partai politik B berapa kursi.
Itu kan hal yang tidak aneh lagi.
Dalam konstruksi politik.
Nah, saya sepakat juga kalau itu hak prerogatif presiden.
Dan itu tidak ada yang membantah.
Kenapa? Ini sistem presidensial.
Harus kita akui bahwa presiden punya kekuatan penuh.
Untuk mengutak atik kabinet kapan pun.
Ketika kondisinya apa namanya tidak memungkinkan.
Misalkan kinerjanya tidak perform.
Dan layak dievaluasi, maka harus dievaluasi.
Tetapi saya katakan ya ini.
Ingat begini Bang Bram.
Saya melakukan survei ya 2 tahun yang lalu.
Saya katakan ada.
Yang kinerjanya biasa-biasa saja, bahkan jelek di bawah.
Dan apa namanya diketik oleh banyak media.
Menteri yang kinerjanya jelek pun, yang di bawah itu.
Pak Presiden tidak mengganti karena memang dari partai politik.
Tidak sepenuhnya benar.
Saya dalam konteks bahwa.
Pak Presiden itu semua keputusannya keputusan politik.
Ya tidak, tapi pasti akan melihat sisi sisi baik dan buruk dari kinerja menteri itu.
Yang saya katakan banyak kok menteri-menteri itu.
Dari hasil survei kita yang kita tanyakan ke publik.
Ini kurang layak, ini kurang bagus, tidak bagus.
Bahkan jelek gitu.
Tapi tidak
Tapi saya masih ingat ketika itu saya evaluasi kinerja menteri.
Dan saya mengusulkan 5 menteri.
Untuk reshuffle oleh Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi mungkin mengevaluasi secara objektif.
Secara benar gitu berdasarkan pada masukan masukan tim.
Yang ada di KRT.
Lalu juga mungkin masukan masukan lembaga survei.
Maka ketika itu saya masih ingat.
Ada 4 menteri yang kita usulkan yang direshuffle oleh Pak Jokowi.
Oleh karena itu saya melihat kalau.
Kali ini yang terjadi saya melihat gitu ya.
Evaluasi menteri memang iya.
Tetapi saya melihat basisnya lebih banyak kepada basis.
Tadi basis kepentingan politik karena persoalan.
Pilpres, kalau saya melihat begitu.
Jarod gitu ya, bahwa ini Menteri Nasdem harus dievaluasi dua gitu.
Yaitu jalan masuknya.
Tapi akarnya itu sebenarnya adalah persoalan politik.
Saya melihatnya seperti itu karena.
Basis reshuffle itu tidak mungkin.
Kalau tidak ada argumennya.
Kalau tidak ada evaluasinya, pasti akan ada.
Nah, pintu masuknya dari situ.
Tetapi akarnya itu, ujungnya itu ya politis tadi.
Saya melihatnya seperti itu, Bang Bram.
Baik, menarik ini Anda mengatakan kinerja.
Ketika didorong-dorong oleh PDIP adalah pintu masuk begitu.
Hak subjektif, hak prerogatif yang Anda jelaskan tadi ternyata.
Tidak sepenuhnya adalah soal kinerja begitu, Bang Abalin.
Bram, dengar baik-baik.
Presiden itu punya kalkulator.
Punya kemampuan kalkulasi tersendiri dalam mengevaluasi.
Mana menteri-menteri yang masih mau dipakai atau tidak dipakai.
Nggak ada urusannya dengan siapa pun di luar.
Mau survei, mau masukan, mau segala macam, nggak ada cerita.
Baca dong itu undang-undang.
Jadi kalau presiden itu mau melakukan.
reshuffle kabinet yang memberikan.
Itu yang tadi saya bilang, undang-undang negara Republik Indonesia ini saja memberikan.
Otoritas tertingginya kepada presiden.
Yang memiliki hak subjektivitas.
Jadi nggak ada urusan dengan lain-lain.
Nah, itu satu. Yang kedua.
Ingat baik-baik bahwa presiden.
Tidak mau urusan dengan internal orang berpartai maupun bersikap menjelang 2024.
Kalau Partai Nasdem kemudian mencalonkan calon presidennya untuk 2024.
Apa urusannya dengan presiden?
Uang partai itu kan punya kewenangan.
Bahwa memang ada koalisi, iya, tapi itu.
Koalisi antara 2019.
Udah, itu aja kalimatnya.
Jadi kalau orang seret-seret presiden kemudian.
Umpama ada orang lain juga mengusulkan, membicarakan tentang.
Siapa-siapa orang.
Mau diganti, mau dimasukin, mau di apa segala macam.
Ya namanya juga orang boleh berpendapat.
Masa nggak boleh sih berpendapat di alam demokrasi seperti hari
atau umpama seperti tadi disebutkan ada orang yang berpendapat di dalam demokrasi seperti hari ini

Kemudian mendorong dorong menyebutkan ini orang orang yang layak diganti atau tidak diganti.
Ya, namanya juga orang berpendapat.
Tidak boleh orang berpendapat seperti itu.
Tapi apakah mereka punya kewenangan? Enggak, yang punya kewenangan itu presiden.
Apa kita ambil pusing?
Oke, baik. Pak Ngabalin, kalau begitu saya minta pendapat sekali lagi ke Pak Ujang begitu. Dikatakan tidak ada urusannya.
Tidak ada campurnya dengan koalisi dukung mendukung 2024, Pak Ujang. Kalau saya
Ya, saya menganalisa secara rasional, itu saja. Ngapain?

dan sesuai pengapain tidak salah
sebagai orang dalam
tapi saya sebagai pihak luar
Sisi lain dalam konteks politik kita.
Ya, ada hal yang mengarah ke sana.
Dan ini terkonfirmasi.
Ya, saya bukan berarti saya sok tahu.
Lalu saya mengilik ngilik informasi A1 lain sebagainya.
Karena saya juga dekat dengan orang orang lingkaran presiden.
Dan yang saya dapatkan juga.
Analisa analisa saya kan dari dulu juga selalu.
Ada agak presisi lah.
Jadi saya melihat.
Ketika saya berdiskusi terkait dengan persoalan reshuffle.
Jauh-jauh hari sebelum G20.
Itu. Maka betul yang saya.
Bukan berarti saya membetulkan diri sendiri.
Saya katakan bahwa akan ada reshuffle.
Ke senior saya itu.
Siapa yang akan tersangka ya kemungkinan akan Nasdem.
Tidak ada asap jika tidak ada api.
Ada pihak-pihak.
Misalkan PDIP yang mendorong agar Nasdem di reshuffle.
Itu ada indikator.
Itu adalah apa namanya?
Persoalan politik yang meliputi pertarungan di istana.
Dan itu biasa biasa saja dalam politik.
Ada yang aneh juga.
Karena sebenarnya tadi hak prerogatif presiden jelas.
Kalau ada menteri yang tidak bagus.
Ya harus di reshuffle.
Kalau seandainya ada faktor politik.
Itu juga kewenangan.
Presiden.
Jadi kewenangan presiden juga terkait kalau mereshuffle berbasis pada politik.
Nggak ada yang salah juga.
Tetapi memang harus ada argumen.
Yang memperkuat bahwa reshuffle itu berbasis pada.
Kekuatan kinerja masing masing.
Apakah baik atau tidak.
Bagus atau tidak itu menjadi penting.
Karena nggak mungkin kalau hanya basis politik.
Kombinasi basis politik dengan basis kinerja juga.
Menjadi kombinasi yang bagus.
Nah, saya melihat arah reshuffle ini.
Tetap saya meyakini.
Dari sisi apa namanya argumentasi saya tentu yang subjektif.
Dan saya gabungkan dengan informasi-informasi saya yang.
Dari lingkaran lingkaran istana yang menurut saya A1.
Ya ini berbasis politik dan mengarahnya kepada Nasdem.
Seandainya nanti ada pihak yang katakanlah bukan dari Nasdem.
Itu juga bukan dari partai politik yang koalisi Jokowi yang lain.
Kemungkinan akan yang dikorbankan juga kalangan profesional.
Saya melihat tidak ada hadapi.
Dan dorongan PDIP itu yang mengarah ke Nasdem itu.
Saya sepakat juga dengan Bang Abalin.
Kalau itu hak prerogatif.
Kalau kinerjanya sudah jelas.
Kalau yang di reshuffle.
Kalau nggak dipertahankan.
Saya meyakini bahwa Pak Jokowi mereshuffle.
Kemungkinan arahnya kepada Partai Nasdem.
Oke, adakah kemudian indikator yang bisa kita lihat?
Ketika kita bicara ini sangat kental soal dukung mendukung.
Soal kemudian konstelasi menjelang 2024.
Ya, saya melihatnya seperti itu.
Kan begini ya.
Kan Anies ini kan dianggap oleh kalangan tertentu.
Oleh kelompok tertentu.
Katakanlah sebagai antitesa dari Pak Jokowi kan begitu.
Nah, Nasdem ini dianggap berani melakukan apa namanya manuver.
Terkait dengan pencapresan Anies Baswedan.
Anies itu ya tadi sulit mendapatkan partai.
Belum dapat perahu.
Bahkan saya pernah berbicara tentang.
skema skenario tiga pasangan calon.
Dan simulasi dua pasangan calon.
Misalkan begini kita bicara.
Jadi saya reshuffle ini tidak berdiri sendiri.
Saya meyakini walaupun hak prerogatif presiden.
Dan saya mengaminkan itu.
Tetapi tetap bahwa ini bagian daripada proses perjalanan pilpres 2000.
Saya meyakini itu Bang Bram.
Jadi ada hubungannya kalau saya melihat dan menilai.
Ada kemudian pola sebab akibat begitu ya menurut Anda? Secara objektif.
Yang kemudian sangat mendasari kemudian jika terjadi reshuffle dalam waktu dekat.
Terakhir Pak Ngabalin, saya minta kembali tanggapan Anda seperti apa?
Saya ingin mengatakan.
Dan kalau kita mau setback ya.
Dalam beberapa kebijakan kebijakan yang dilakukan.
Partai Nasdem itu kan restorasi ya.
Jadi dalam banyak hal.
Sangat cermat dan cepat dalam mengambil keputusan lebih awal.
Coba perhatikan itu.
Beberapa calon-calon gubernur lebih awal.
Bupati lebih awal.
Dan ini lebih awal.
Itu lebih awal.
Dan itulah partai politik.
Yang begitu cepat merespon tentang situasi dan keamanan.
Kalau hari ini kemudian.
Partai Nasdem melihat bahwa.
Penting untuk harus secepatnya menonjolkan.
Kalau istilah teman-teman di Nasdem itu.
Sambil menguji pasar calon presidennya.
Ya itu partai politik.
Setiap partai politik itu kan sangat independen dalam mengambil keputusan.
Dalam bagaimana mencermati masa depan partainya.
Partai Golkar dalam musyawarah nasional itu menetapkan.
Airlangga Hartarto menjadi ketua umum.
baik baik baik
Tidak ada masalah.
Apakah bicara dengan presiden?
Itu partai punya urusan internal kok.
Apakah dengan mencalonkan Airlangga kemudian bermasalah dengan Jokowi?
Tidak ada masalah.
Orang itu hak partai politik.
Begitu juga dengan Nasdem mencalonkan calon presidennya.
partai golkar mencalonkan airlangga sebagai calon
Harusnya tidak ada masalah dengan Nasdem begitu ya maksud Anda?
Jika analoginya dengan
Sebagai calon presiden, normal biasa.
Terus nanti kalau ada reshuffle dan ada menteri-menteri di antara partai-partai politik.
Itu yang diganti kemudian berdasarkan penilaian objektivitas yang dimiliki.
Oleh Presiden kemudian melakukan evaluasi.
Karena perintah undang-undang hak prerogatif itu ada presiden.
Terus apa yang salah?
Kenapa ditarik-tarik kepada kepentingan-kepentingan politik selain daripada politik yang
Dipikir dan dirancang, didesain oleh seorang Presiden Joko Widodo.
Berpikir secara linier agar kita punya tanggung jawab dalam rangka memberikan pembelajaran.
Mengedukasi para penonton, para pemirsa, minimal penonton CNN gitu, Mas Bram.
Baik, baik. Artinya ini kita hanya tinggal menunggu bagaimana keputusan Presiden.
Dan kapan dan siapa tentunya yang kemudian jika reshuffle ini?
Saya sudah beberapa kali menyampaikan bahwa insya Allah.
Waktu yang tidak terlalu lama, tidak terbantahkan pelaksanaannya. Tapi.
Sudah ada namanya Pak Ngabalin yang sudah terdengar oleh Anda di lingkaran istana?
Sudah ada nama yang beredar begitu, siapa yang kemudian kira-kira terkena reshuffle untuk di lingkaran istana?
Ada di kantong Bapak Presiden.
Moga-moga itu terjadi, kalaupun tidak terjadi, tentu hak Bapak Presiden kan.
Kita mesti memberikan hormat.
Mengangkat topi tinggi-tinggi untuk memberikan penghormatan kepada hak-hak prerogatif.
Yang diatur dalam undang-undang kepada Bapak Presiden.
Baik, kita akan tunggu bersama tentunya.
Terima kasih tenaga ahli utama KSP Ali Mokhtar Ngabalin.
Serta peneliti politik Universitas Al Azhar Indonesia Ujang Komarudin.
Telah bergabung bersama kami. Selamat malam. Salam sehat, Bapak-bapak.